Serba-serbi Ramadan di negara lain tentunya menarik ya untuk disimak, apalagi dengan beragam keunikan dari berbagai negara di belahan dunia.
Betul, kalau tadi di paket berita kita sudah lihat Bahrain, kita sudah lihat Yerusalem. Namun bagaimana suasana Ramadan yang ada di kota London, Inggris?
Nah, kita sudah terhubung dengan Mbak Diah Prawesti, yaitu seorang WNI yang ada di London.
Halo, assalamualaikum, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Diah, apa kabar?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi waktu Indonesia dan selamat malam waktu London, Mas dan Mbak. Wah,
Alhamdulillah kabar baik.
Berarti artinya kalau kita sahur di sana masih baru berbuka ini Mbak Diah ya?
Saya ya sudah berbuka sekitar 1 jam yang lalu, sedang mau siap-siap sholat Isya dan Tarawih sekarang.
Berbukanya pakai gorengan nggak nih, Mbak Dia?
Wah, hari ini saya istimewa berbukanya pakai
Kemudian ya dadar gulung kiriman dari salah seorang teman.
Kemudian dengan bakso.
Jadi lengkap menu Indonesia.
Tetap ada Indonesianya ya baksonya.
Nah, Mbak Dia, Kalau boleh tahu sudah berapa lama tinggal di London dan bagaimana rasanya Ramadan ketiga di pandemi ini, apalagi setelah banyak pelonggaran begitu dari pengetatan COVID-19 di sana, Oh iya dong. Ya. Mhm, betul. Mbak?
Ya, jadi saya kurang lebih
Yang tinggal berturut-turut sudah 10 tahun.
Ya, lebih 10 tahun.
Sebelumnya sempat tinggal beberapa lama tapi masih pulang pergi.
Yang tinggal berturutan 10 tahun.
Kemudian betul, ini adalah Ramadan tahun ketiga selama pandemik.
Jadi alhamdulillah tahun ini pemerintah sudah melonggarkan restriksi.
Sudah hampir tidak ada lagi.
Sekarang semuanya serba voluntary.
Voluntary untuk memakai masker.
Jadi tidak diwajibkan lagi.
Kalau mau pakai silahkan.
Enggak juga nggak apa-apa.
Dan gathering juga sudah diperbolehkan.
Jadi kami di sini dengan komunitas lokal sudah mulai kembali ke masjid.
Juga ramai melakukan kegiatan-kegiatan berbuka puasa.
Ini seperti yang di video tadi, itu adalah salah satu kegiatan yang biasanya saya selalu bela-belain untuk ikutan.
Jadi ada namanya Open Iftar.
Jadi dilakukan oleh organisasi yang namanya Ramadan Ten Project.
Jadi kami iftar bersama di landmark-landmark di kota London.
Mereka biasanya muter-muter, pindah-pindah, termasuk juga pindah-pindah kota.
Nanti kami bukan mengundang.
Jadi semuanya boleh datang.
Banyaknya juga teman-teman yang non muslim juga datang.
Jadi kami memperkenalkan apa itu berpuasa, apa itu iftar, berbagi makanan bareng-bareng, sharing cerita, berkenalan.
Jadi sekarang sudah diperbolehkan setelah 2 tahun tidak ada tuh open iftar.
Sekarang ada open iftar, kemudian ada iftar under the star.
Kami iftar di tempat terbuka, di bawah bintang, termasuk juga acara-acara yang lainnya.
Jadi looking forward untuk nanti sholat Id juga berjamaah setelah 2 tahun nggak sholat Id berjamaah.
Ini tagline-nya menarik ya, Iftar Under the Star.
Waduh, mungkin nanti kita bisa adopsi gitu ya.
Di Indonesia ya.
Oke, Mbak Diah, ini kan di London ini kan kita tahu bahwa minoritas Muslim ya berada di sana.
Itu kayak di Indonesia nggak sih ada kayak kegiatan spesial atau kegiatan khas gitu yang dilakukan komunitas muslim di sana selama bulan suci Ramadan?
Ya, memang London ini komunitas Muslim memang minoritas.
Tapi bila dibandingkan dengan kota-kota lain di Inggris, maka proporsi muslimnya adalah yang paling banyak.
Dan kalau misalnya dibandingkan juga dengan apa?
Dengan keseluruhan populasi.
Muslim di Inggris mungkin banyak terkonsentrasi salah satunya adalah di London.
Dan memang sangat semarak jadinya bila dibandingkan dengan kota-kota lain.
Tentu kalau dibandingkan dengan di Indonesia sangat berbeda.
Tapi komunitas Muslim di London dan sekitarnya ini juga sangat aktif.
Aktif dalam artian aktif melakukan aktivitas untuk ke dalam komunitas, juga keluar komunitas memperkenalkan Islam.
Memperkenalkan apa saja aktivitas.
Sebagai seorang muslim.
sebagai seorang muslim
Termasuk di antaranya tadi melibatkan warga non-muslim untuk masuk dan berkenalan dengan kita.
Memperkenalkan apa itu puasa, memperkenalkan apa itu berbuka puasa.
Bahkan ada teman-teman anak saya tuh di sekolah, ada beberapa dengan teman-temannya mereka mencoba juga ingin tahu rasanya seperti apa sih berpuasa.

Hal seperti ini memang yang menjadikan apa namanya.

Islam dan Muslim itu.
Menjadi berbeda dari kebanyakan pandangan dunia barat.
Yang tentu kita tahu ide Islamofobianya sangat kental.
Bahwa Muslim itu dekat dengan keterbelakangan, kekerasan, kebodohan, ketidaktahuan, dan lain sebagainya.
Jadi ini adalah salah satu cara kita memperkenalkan apa itu Islam yang sebenarnya.
Dan pemerintah lokal juga sangat akomodatif kalau misalnya kami ingin meminjam tempat, meminjam lapangan.
Atau meminjam bahkan tempat-tempat yang sangat penting ya.
Misalnya seperti di Trafalgar Square untuk dipakai tempat berbuka puasa.
Di dekat London Bridge, di dekat The Shard.
Mereka sangat akomodatif.
Jadi ya alhamdulillah lebih mudah memperkenalkan Islam dengan situasi yang kondusif.
Tentu di tempat-tempat lain tidak semudah di sini.
Saya juga menyadari itu.
Tapi dari sini memang menjadi mudah-mudahan bisa menjadi menyebar ke negara, ke tempat-tempat yang muslimnya juga minoritas.
Menarik ya kalau ternyata bisa memperkenalkan Islam ke yang non muslim begitu ya.
Tapi reaksi mereka ketika diperkenalkan puasa dan melihat mungkin kayak komunitas muslim di sana tuh melakukan open iftar dan lain-lain.
Kayak gimana sih Mbak reaksi masyarakat di sekitar?
Biasanya umumnya kalau yang belum pernah punya kenalan atau punya teman yang seorang muslim.
Umumnya mereka akan terkejut ya kalau.
Mereka tahu kita berpuasa, oh kalau sekarang ini karena sudah musim semi ya, berpuasanya jauh lebih pendek dibandingkan ketika puncak musim panas mungkin sekitar 3-4 tahun yang lalu ya.
Ketika kita berpuasa itu 18,5 jam.
Biasanya mereka kaget tuh, ah yang benar aja berpuasa nggak minum.
Kalau nggak makan mereka masih masuk akal gitu ya, oke.
Kalau orang intermittent fasting juga nggak makan gitu ya 18 jam.
Tapi kalau nggak minum tuh mereka nggak masuk akal gitu kayaknya.
Jadi biasanya umumnya reaksi mereka tuh.
Biasanya yang menjadi tantangan terbesar itu adalah anak-anak yang di sekolah.
Karena nanti gurunya akan khawatir, gurunya mengirim surat.
Biasanya kita sebagai orang tua harus mengirimkan surat ke sekolah.
Memberitahu bahwa anak kita akan belajar berpuasa atau berpuasa.
Jadi nanti mungkin tidak akan lunch di sekolah dan lain sebagainya.
Tapi kemudian ketika mereka melihat bahwa kita yang muslim meskipun berpuasa, meskipun nggak makan, nggak minum,
Kita yang sebagai pelajar.
Tetap bisa melakukan aktivitas belajar.
Kita yang bekerja tetap melakukan aktivitas pekerjaan seperti biasa.
Dan mereka kemudian melihat bahwa.
Oh oke, ini bukan alasan kok buat para muslim ini untuk kemudian jadi males atau ongkang-ongkang kaki.
Enggak kok, berpuasa tidak menutup, tidak menghentikan mereka untuk tetap melakukan aktivitas.
Jadi mereka lebih apa ya, respect kalau boleh dibilang dalam hal tersebut.
Kemudian ketika tadi itu iftar, memang di sini biasanya kami juga mengundang.

Misalnya di tempat kerja gitu, kita mengadakan iftar, kita undang teman-teman yang non muslim juga kalau kebetulan saya bekerja di rumah sakit.
Kadang-kadang dapat shift sampai malam gitu ya.
Atau kadang bahkan harus menginap di rumah sakit, saya harus berbuka puasa di rumah sakit.
Biasanya saya tunjukkan ini menu iftar saya, ini kurma, ini takjil, ini sebagainya.
Mereka juga pengen tahu, oh gini ya, oh biasanya apa menunya.
Jadi memperkenalkan kepada mereka dan mereka juga ikut menikmati.
Jadi apa namanya, pendekatan-pendekatan yang sifatnya informal.
Yang sifatnya personal itu saya rasa sangat efektif untuk memperkenalkan Islam.
Ya, saya setuju nih ya bahwa tadi dikatakan tidak bisa ongkang-ongkang kaki.
Berarti puasa bukan menjadi sebuah privilege ya untuk kita menurunkan kinerja sehari-hari.
Bukan alasan ya.
Bukan alasan tentunya.
Nah, Mbak Diah, apakah teman-teman komunitas non muslim di sana misalkan ikut menyumbang makanan?
Ikut bagaimana apa ya?
partisipasinya partisipasinya mereka ketika ada partisipasinya mereka ketika ada
Perkumpulan seperti itu baik komunitas Indonesia, dari luar Indonesia dan non Muslim seperti apa?
Ya, jadi biasanya di sini komunitas non Muslim biasanya setidaknya memberikan ruangan untuk kita.
Untuk melakukan aktivitas kita.
Sebagai contoh misalnya di tempat kerja saya, kantin itu saat ini ketika bulan Ramadan.
Mereka tahu staffnya yang muslim.
Kami sangat minoritas di tempat kerja saya, sangat minoritas yang Muslim.
Rumah sakit dan kantin tuh tahu bahwa kita tidak akan makan siang.
Jadi mereka menyediakan frozen food di kantin ya yang boleh kita ambil secara gratis.
Kalau kita muslim dan berpuasa, mereka akan kasih gratis.
Nanti boleh di apa namanya dibawa dan disimpan untuk berbuka.
Terutama staff yang harus misalnya bekerja sampai malam gitu ya karena shiftnya panjang.
Jadi nanti ketika berbuka mereka harus masih di rumah sakit, jadi mereka menyediakan.
Kemudian tempat kerja saya juga, jadi kami punya.
Musola tapi kecil banget gitu ya.
Jadi kalau yang kayak bagian perempuannya mungkin hanya bisa mengakomodasi 3 orang.
Yang laki-laki, tempat bagian laki-lakinya hanya bisa mengakomodasi sekitar mungkin.
Nggak lebih dari 10 orang gitu.
Nanti mereka selama bulan puasa tuh.
Mereka tahu biasanya akan lebih banyak orang yang datang gitu ya.
Jadi mereka menyediakan tempat namanya chapel.
Jadi gereja gitu ya, yang gereja kecil di rumah sakit yang bersebelahan dengan musola kami ini.
Jadi mereka berikan tuh ruangannya untuk.
Kami sholat, apalagi untuk sholat Jumat.
Jadi mereka beri partisi.
Jadi kami diberi space lebih.
Kemudian juga di sini tempat-tempat ibadah yang lain.
Karena tentu di sini juga jumlah masjid tidak sebanyak jumlah gereja kan.
Dan biasanya gereja itu mereka punya hall misalnya.
Mereka juga dengan senang hati meminjamkan hall.
Kalau kita butuh untuk acara, misalnya untuk acara buka bersama atau acara apa.
Mereka dengan sangat senang hati menyewakan atau meminjamkan.
Bahkan untuk acara religius gitu ya, kita gitu kan berbuka bersama.
Nah, untuk apakah ada yang menyumbang?
Biasanya sih kalau saya lagi kerja di tempat kerja, ya biasanya kita selalu share makanan gitu ya.
Tapi apa, mereka sangat akomodatif.
Yang saya temui pengalaman saya, alhamdulillah.
Despite of segala cerita Islamofobia yang terjadi.
Alhamdulillah kalau pengalaman saya pribadi banyak positifnya.
Oke, artinya cukup toleran begitu ya teman-teman non muslim.
Teman-teman dari luar komunitas Indonesia.
Nah, ini yang juga menjadi.
Pertanyaan dan mungkin kekepoan beberapa pihak dan juga saya secara pribadi begitu.
Bagaimana ketika tadi Mbak sudah mengatakan buka masker,
Artinya interaksi sudah cukup intens, bahkan mungkin seperti sebelum pandemi begitu ya.
Bagaimana soal vaksin di sana, Mbak, terutama untuk teman-teman dari komunitas WNI?
Ya, jadi vaksin di sini Inggris sekarang sudah menyelesaikan booster.
Sampai adik-adik yang teenager.
Dan sekarang akan di roll out dosis keempat dan dosis untuk anak-anak 5 sampai 12 tahun.
Jadi saat ini cakupan vaksin di Inggris cukup baik.
Untuk komunitas Muslim sendiri, saya bersama dengan Bima.
Jadi kami punya namanya satu organisasi kesehatan Muslim.
British Islamic Medical Association, kami gencar melakukan kampanye pentingnya vaksin.
Terutama kepada komunitas-komunitas muslim.
Karena beberapa di antaranya ketika dulu awal-awal cukup banyak yang ragu-ragu.
Tidak sedikit juga yang menolak.
Jadi pendekatan-pendekatan secara komunitas, secara personal itu sangat efektif.
Selama ini kami melakukan pendekatan, kampanye, datang ke komunitas, ke masjid-masjid.
Memberikan edukasi, dan alhamdulillah cakupan sekarang sangat baik.
Jadi saat ini meskipun angka infeksi Omikron juga sangat tinggi.
Kembali ya, meski sekarang sudah peak sepertinya, diperkirakan sudah mencapai puncaknya lagi.
Tapi angka yang dirawat di rumah sakit saat ini rendah dan angka kematiannya juga rendah. Angka kematian karena COVID itu juga rendah.
Jadi alhamdulillah masyarakat Muslim mengambil atau berpartisipasi dengan sangat bersemangat.
program vaksinasi yang dilakukan oleh pemerintah.
Baik, terima kasih banyak Mbak Dia atas waktunya dan ngobrol-ngobrol bersama Connected Ramadan hari ini.
Semoga puasanya lancar, sehat selalu di sana, dan yang paling penting tentunya harapannya tadi supaya sholat Id mungkin bisa bersama-sama nanti ya. Terima kasih.
Betul sekali, tidak hanya Ramadan tapi juga Idul Fitri begitu ya. Iya.
Oke, baik, terima kasih Mbak Dia.
Terima kasih banyak.
Terima kasih atas kesempatannya. Salam untuk semuanya di Indonesia.
Baik.
Baik, Mbak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.